Pagi yang indah di pinggiran Danau Toba, Pantai Pakodian, Desa Lintong Nihuta, Kabupaten Toba, Sumatera Utara.
Dinikmati peserta Jambore Otomotif Indonesia Sabtu pagi.
Sebanyak 886 peserta dari 54 komunitas motor dan mobil se-Indonesia.
Langsung dapat merasakan kesejukan Danau Toba dari 350 tenda.
Jambore dengan berkemah bersama kali ini ramai diikuti anak-anak.
Mereka senang berkumpul dan bermain hingga merasakan mandi di pinggir Danau Toba.
Sejumlah peserta juga naik perahu wisata untuk menikmati keindahan Danau Toba.
Udah dua kali.
Mantep kali dua kali. Kalau di sini ngapain aja? Ngapain aja? Di.
Mandi, tangkap ikan, lihat pemandangan.
Ya, asik, semangat semua.
Selain menikmati alam Danau Toba.
Para peserta diajak ikut berbagai permainan.
Kegiatan yang melibatkan berbagai komunitas ini diharapkan jadi media.
Mempererat silaturahmi dan persahabatan antar komunitas.
Jadi komunitas Overlanding Indonesia itu komunitas pecinta alam sebenarnya, penikmat alam. Penikmat alam.
Dalam arti ya kalau kita ingin menikmati alam di mana pun itu di Indonesia.
Maka kita harus bermalam di sana, merasakan hawanya, suhunya, alamnya, dan segala macam.
Nah, ini tidak hanya terbatas pada off-roader, tapi ini semua.
Pecinta alam bisa, dan masyarakat yang lain.
Antusiasme para peserta yang hadir dari berbagai provinsi.
Membuat penyelenggara berkomitmen melanjutkan Jambore Otomotif Indonesia setiap tahun.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Toba, Sumatera Utara.